Perampok itu menanyakan tentang surat tanah dan juga surat-surat rumah ini.
Untuk apa coba mereka menanyakan surat-surat itu?
Mana saya tahu, Kak.
Kakak jadi curiga.
Jangan-jangan perampok itu adalah kerabat dekat kita sendiri.
Udahlah, Kak. Gini aja.
Harta warisan bapak kita jual, terus kita bagi-bagi.
Saya nggak mau kita ribut cuma karena harta warisan.
Richard, kamu ada di mana?
Kenapa sih, Kak?
Ada yang saya mau bicarakan sama kamu.
Mengenai tanah dan rumah ini.
Kak, kakak mau nuduh aku lagi ngerebut harta warisan bapak.
Sudahlah, kamu jangan punya pikiran seperti itu lagi.
Justru kakak sekarang ini mengikuti keinginan kamu untuk menjual rumah dan tanah ini.
Dan kakak sudah punya pembelinya.
Apa? Udah dijual? Kak ngomong-ngomong dong.
Makanya kakak telepon kamu supaya kita tuh bisa ketemu secepatnya.
Oke, besok kamu harus ke rumah kakak.
Nanti kita bicarakan semuanya.
Mentang-mentang anak pertama kok dia yang ngatur semuanya.
Aduh.
Iya.
Iya.
Jangan, Bang. Jangan, Bang. Jangan, Bang.
Nuni! Nuni! Nuni, kalau kamu memang menginginkan semua harta warisan Bapak,
Jangan sampai semua kejadian ini akan terulang lagi.
Apalagi coba yang akan terjadi?
Kakak pikir aku yang udah melakukan semua ini?
Astagfirullahaladzim, kok tega banget sih, Kak?
Kau tega sekali, Kak.
Udah, kamu tuh gak usah mengelak, Nuni.
Kakak tahu, tahu semuanya.
Buat apa kamu ngelak-ngelak lagi?
Kak, dengar, Kak.
Aku ini masih punya perasaan, Kak.
Aku masih punya Tuhan.
Sadar, Kak, Richard itu

Buang jauh-jauh ke pikiran kakak, Kak. Masa bodoh, aku kesinggung banget, Kak. Nggak santai.
Sudahlah, nggak usah terus ditangisin kepergiannya Richard.
Semua ini sudah takdir, San. Kamu harus nerima.
Bang, sepertinya kita harus segera pergi dari rumah ini, Bang.
Saya nggak mau karena rumah ini kita punya banyak masalah.
Memang Abah nggak mencium adanya kelicikan yang terjadi di dalam keluarga saya, Bang.
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
Dengar, Bu Santi.
Iya, betul. Siapa ini?
Saya mau kasih kabar. Adik ibu yang bernama Nuni.
Sekarang dia ada di rumah sakit.
Pokoknya begitu deh.
Lucu ya. Sebentar, sayang, sebentar. Ada telepon.
Iya, dari siapa nih?
Saya peringatkan kepada Bumer untuk tidak membeli tanah dan rumah yang ditawarkan Santi.
Ingat, kalau masih nekat membelinya, Umer bisa celaka.
Dan berikan sertifikat tanah itu kepada pemiliknya.
Mau, Mer.
Diam kamu, atau aku tembak.
Baiklah kalau begitu, saya mau menolong kamu.
Siap di tempat.
Gede banget nih rumah.
Kamu yakin rumah Sani, Wan?
Kayaknya sih emang ini, San.
Mana sertifikat itu?
Kayaknya di situ deh, situ tuh.
San.
Cepetan, Chan.
Ayo. Sani, awas Sani. San, lu nggak apa-apa, San? Hentikan.
Hebat emang. Untung ada lu berdua.
Udah sini, bawa sini, San.
Siapa yang nyuruh kalian?
Mau apa kalian? Hah?
Saya cuma orang suruhan.
Pak Bram, suami Santi.
Nggak usah terlalu difikirkan.
Nuni pasti sembuh.
Tapi bukan Nuni saja yang saya pikirkan, Bang.
Saya juga sedang berpikir.
Sebenarnya siapa dalang dibalik semua peristiwa.
Yang terjadi di dalam keluarga saya.
Kamu gak usah khawatir.
Dan kamu gak usah takut sama orang gila itu.
Kan ada aku.
Aku pasti bela kamu.
Walaupun nyawa taruhannya.
Santi, ini Ibu Mary, Santi.
Ada apa, Bu?
Santi, hati-hati dengan suamimu, Santi.
Ternyata orang yang selama ini mengancam.
Menteror dan membunuh Richard.
Serta mencelakai Nuni.
Adalah suamimu, Tante.
Ini orang-orang suruhannya di sini sedang diringkus.
Santi, kamu cepat pergi dari rumah, Santi.
Kamu cepet pergi, Santi.
Buruan dikit nyetirnya kenapa sih, San?
Ini udah ngebut.
Kita memang mau cepet, tapi hati-hati.
Eh, lu tenang aja deh, Wan.
Yang penting nyampe.
Bukan urusan kamu.
Dia membunuh saya, Bu. Tolong saya. Bohong! Itu
Kamu nggak usah mungkir lagi.
Yang merencanakan pembunuhan Richard.
Dan mencelakakan Nuni.
Kamu tahu nggak?
Semua anak buahmu sudah kami tangkap.
Kamu harus bertanggung jawab atas segala perbuatan kamu.
Kamu.
Kamu pembohong, kamu pembunuhnya.
udah jangan gelap
Aduh, begini nih Mi, berdua.
Makanya kalau di pesantren itu.
Dengerin, cermatin segala ajaran.
Doa di mana dapat meluluhkan kesombongan atau keangkuhan seseorang.
Jadi seseorang itu bisa menyadari segala perbuatannya.
Aku tahu itu.
Gini nih, Mi, selalu Sani, selalu Sani. Capek.
Mami senang deh punya anak bisa bikin orang lain sadar.
Alhamdulillah ya Allah, Engkau telah memberikan aku anak yang pintar.
Aku salah, San.
Aku yang melakukan semuanya.